Expert Dual Mode. Nyamuk hilang, keluarga terlindungi semalaman.
Terima kasih banyak ya, Om, ya.
Om udah niat banget bikin sekolahan di kantornya Om Irfan untuk Reina.
Ya, aku seneng kok.
Terima kasih banyak ya, Om.
Dengan apa yang sudah Om berikan kepada Reina.
Yuk, kenalan dulu sama teman-temannya.
Buka akun investasi hanya 5 menit, tidak ada minimum investasi.
Saatnya berani mulai investasi sekarang.
Mau di sini dulu aja.
ya udah saya masuk dulu mbak
Ya, Mbak. Neneng, ayo semua kita berteduh.
Elsa, Elsa, ayo berteduh hujan. Elsa.

Kalian aja yang masuk, saya masih mau di sini.
Oh.
ayo tinggal aja deh
Ayo tinggal aja deh. Sa, hujan, Sa. Ayo kita masuk ya, Sa.
Gue nggak takut sama air hujan.
Aku seneng banget deh hari ini. Kamu anak.
aku seneng banget
kayaknya bentar lagi mau hujan
Kenapa kamu malah senyum-senyum sih?
Kamu lihat deh.
Kamu kalau kebasahan karena hujan.
Kelihatan lebih cantik.
Ih, apaan sih?
santik pun ada
Aku baru kepikiran.
Aku punya semua foto kamu saat langit lagi cerah.
Matahari lagi bersinar dengan terang.
Tapi aku belum punya foto kamu saat langit gelap.
Apalagi ketika langit menangis seperti ini.
Iya, kamu tuh ada-ada aja deh.
Tadi habis motretan kan?
Aku akan senyum bahagia.
Walaupun langit berwarna gelap.
Dan hujan deras kayak gini.
Karena akan selalu ada kamu, No.
sudah selesai kita masuk kisah
Kan gue udah bilang, gue itu gak takut air hujan.
Lo tau nggak?
Pernah nih hujan-hujanan kayak gini.
Kita ketawa-ketawa bareng.
Pokoknya kita berdua bahagia banget.
Aku seneng banget kita main hujan-hujanan kayak

masa sama air hujan aja takut sih

Lo bebas ngelakuin apa pun.
Dan gue akan selalu ada buat lo.
Catherine udah datang?
Mbak Catherine belum datang, Pak.
Kok tumben Catherine jam segini belum datang ya?
Selamat pagi, Pak.
Kamu akhirnya datang juga.
Maaf ya Pak, saya terlambat.
Bapak malah udah sampai duluan.
Tadi di jalan macet banget, Pak.
Lagian kalau kamu nggak datang saya juga bingung.
Gimana mulai kerjanya?
Kan selama ini yang tahu urusan dan bisa ngelihat semuanya cuma kamu.
Ya nggak tahu.
Atau sampai kapan akan nyusahin kamu.
Pak. Bapak.
gak boleh putus semangat
Nggak boleh putus semangat.
Mulai hari ini saya janji saya akan bantuin Bapak untuk bangkit lagi.
Saya akan bantuin cari rumah sakit lain yang sediain donor.

saya akan bantuin cari rumah sakit lain yang sedia di donor mata
Ya, tapi kalau kita mulai lagi dari awal.
Prosedurnya kan panjang.
Ada kemungkinan bisa lebih lama dari.
Apa yang ditawarkan rumah sakit di Singapura.

Bisa 2024.
Atau 2025 kita nggak tahu. Saya tahu, Pak.
Tapi Bapak nggak boleh pesimis.
Harus selalu optimis dan semangat.
Lagi pula gak ada salahnya juga kalau kita coba.
Bapak. Iya juga. Makasih ya. Sama-sama.
Keluarga.
itu juga bermaksud cakep
Sakit.
Bentar lagi.
Biasa, masuk ya.
Ntar anak di kandungan lo juga sakit.
Gue gak mau bikin Lino sedih.